Belum lama ini muncul sejumlah unggahan di akun Instagram milik TMC Polda Metro Jaya, yakni.
Yang menampilkan momen petugas polisi lalu lintas menegur pengendara kendaraan bermotor.
Yang kedapatan merokok saat berkendara di jalan raya.
Dalam unggahan tersebut, terlihat seorang pengemudi mobil dan penumpangnya.
Kedapatan tengah merokok saat sedang berkendara.
Dalam video lainnya, seorang penumpang motor yang sedang berboncengan pun
Diberhentikan dan ditegur oleh petugas Polantas lantaran kedapatan merokok.
Penumpang motor itu kemudian mematikan dan membuang rokok yang sempat dihisap.
Pernah juga karena pengendara yang di motor gitu kan sama di mobil juga.
Abu rokoknya itu terbang sampai kena mata, itu kan bahaya banget gitu.
Dan kalaupun kena tangan atau itu cukup panas juga kan ya.
Itu risih banget sih gitu.
Ya harusnya sih ada aturan khusus yang ngeberlakuin supaya pengendara itu.
Nggak boleh sambil rokok gitu, karena itu benar-benar ngebahayain aja sih dan buat risih.
Kalau misal ngerokok itu kan sebenarnya berbahaya, apalagi yang dari mobil ya.
Apa aja deh itu.
Kalau misal ngebuang putung rokoknya itu, kadang kan bisa kena pengendara belakang ya.
Nah itu kan kalau kena mata sakit banget.
Nah itu kalau menurutku sih berbahaya banget.
Jadi bikin oleng yang belakang juga, itu bisa jadi tabrakan beruntun gitu loh.
Kalau ditilang lebih bagus.
Apalagi dikenain denda kan.
Lebih baik ditilang.
Kalau teguran tuh kayaknya kurang mantep ya.
Jadi lebih baik langsung ditilang.
Jadi kan jadi salah satu pembelajaran nantinya ya.
Implementasi hukum yang dilakukan di lapangan masih menimbulkan keraguan.
Soal diperbolehkan atau tidak merokok saat berkendara.
Sebelumnya, kami sudah berupaya untuk mencoba menghubungi kepolisian lalu lintas dari Polda Metro Jaya.
Untuk bisa menanyakan bagaimana sih sebenarnya.
Aturan dan juga implementasi hukum di lapangan terkait aturan larangan merokok sambil berkendara.
Hanya saja sampai sekarang belum ada tanggapan yang diberikan terkait aturan tersebut oleh pihak kepolisian lalu lintas.
Namun, kalau kita melihat Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 12 Tahun 2019,
Tentang perlindungan keselamatan pengguna sepeda motor yang digunakan oleh masyarakat.
Dalam pasal 6 huruf C disebutkan bahwa mengemudikan kendaraan dilarang sambil melakukan aktivitas merokok.
Aturan tentang larangan ini juga didukung dalam Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan LLAJ Nomor 22 Tahun 2009 Pasal 106 ayat 1.
Mengatur setiap orang yang mengemudikan kendaraan bermotor di jalan wajib mengemudikan kendaraannya dengan wajar dan penuh konsentrasi.
Tak hanya itu, di dalam Undang-Undang Lalu Lintas Nomor 22 Tahun 2009 ini juga, tepatnya pada pasal 283 juga dijelaskan mengenai sanksi pidana dan ataupun denda.
Pelanggaran ketentuan tersebut bisa dijerat dengan
Sejumlah hal yang berpotensi menjadi bahaya dari berkendara sambil merokok, seperti berkurangnya respon.
Pengemudi hingga membahayakan penumpang, pengguna jalan lain, serta pengemudi itu sendiri. Cuma rokoknya kan akan ketinggalan, dia bisa jatuh ke paha, bisa jatuh ke dashboard, bisa jatuh ke mana pun.
Ke kaki, bahkan mungkin lagi pas lagi ada bara rokoknya dia nggak pakai sendal ya kena pedal segala macam.
Dan itu ya potensi-potensi yang memang mungkin saja terjadi.
Ya, mungkin di luar sana sudah terjadi, tapi mungkin tidak terekspos ya.
Karena banyak sekali kecelakaan ya, salah satunya dimulai karena ketidaksadaran kita tentang pentingnya mengemudi yang baik, benar.
Andri menambahkan bahwa aturan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 bisa direvisi dengan memberikan penekanan terhadap sejumlah larangan dalam berkendara.
Yang memiliki potensi memberikan gangguan konsentrasi ataupun membahayakan dalam berkendara seperti merokok dan lainnya.
Albi Pratama, Daud Thompson, Jakarta.